Gue tuh ngeliat muka lu hari ini.
Seakan-akan tengah menyimpan sesuatu yang indah di relung hati yang paling dalam.
Bahagianya terpancar dari muka lu.
Dan gua membayangkan muka lu.
Bi, kayak orang lagi jatuh cinta.
Ini nanti kalau ada angkot jurusan Condet, tolong dibangunin ya.
Oh gitu.
Makasih ya, Bang.
Iya.
Bu. Ya.
terima kasih ya bang
terima kasih ya bang
siap deh bu
jurusan kondet bangunin tuh
Kenapa tidur ya si teteh teh?
Katanya mau ke Condet.
Jadi ke toilet nggak?
Bangun sih?
Masa tidur sampai segitu?
Astagfirullahaladzim.
Mbak, bangun, Mbak.
Astagfirullahaladzim.
Aduh, tangannya dingin.
Ini kenapa ini?
Ya Allah, Mbak. Mbak. Ini mah udah nggak ada, Mbak.
Biar Bang Ustadz kagak kepanasan.
Ambo kipas juga ya udah, Ustadz.
Biar indah keringetan.
Kita itu kagak boleh marah.
Lebih dari 3 hari, Bang Ustadz.
Gak usah ingetin anak.
Ana yang paling tinggi ilmunya di sini.
Ana marah juga baru satu hari.
Masih ada jatah 2 hari lagi kalau Anda mau.
Maafkan kita ya udah Ustadz.
Bangunnya pun sendiri.
Antum pingsan berdua.
Sewaktu kita bangun.
Sudah indah ada.
Yang orang kiamatnya sudah dekat itu yo.
Kenapa kita pulang ke pesantren duluan?
Bang Ustadz juga udah pulang duluan ke pesantren.
Antum berdua keselamatannya tanggung jawab ana.
Antum yang mestinya kabarin anda.
Bukan tinggalin ana begitu aja.
Udah Ustadz, kenapa tidak?
Menghubungi kita ya.
Ana mau kabarin pakai apa?
Antum jangan bikin ane tambah kesel ya.
Maafin kita berdua ya, Bang Ustadz.
Ini Ustadz, kita mau bersihin kamarnya Ustadz Zainal.
Jadi balik ke sini.
Pak Ustadz kenapa?
Ustadz, ya Allah, Bang.
Jadi Ustadz Zainal benar-benar sudah pulang.
Bagus deh kalau udah pulang.
Jadi si Faruk tuh udah gak bakal bisa gede kepala lagi.
Mang Paruk mah nggak gede kepala ah, Teh.
Nggak gede kepala Bang Paruk mah, Teh, enggak.
Eh, kalian teh kan lagi pada puasa.
Jangan pada gibah.
Mendingan sekarang kita mulai tadarusannya ya.
Buka surat Al-Lahab. Al-Lahab.
Sebentar lagi teh beres berkat Dimas bantuin Mamang.
Pekerjaan Mamang jadi ringan dan.
Kandang ayam teh sebentar lagi beres atuh.

Seakan-akan tengah menyimpan sesuatu yang indah di relung hati yang paling dalam.
Bahagianya terpancar dari muka lu.
Kayak orang lagi jatuh cinta, tapi jarak jauh sama soulmate lu.
Boleh sini. Jangan kayak begitu.
Kedemenan orangnya diomongin.
Ada. Sebentar saya cek dulu barangnya ya.
Iya, ada ini.
Beta seng tau kalo itu bukan mama e.
Mama jang biking beta bingung macam begini.
Ke kiri, ke kanan.
Beta akan lakukan apa saja yang mama mau.
Ya, Mama ya.
Katanya barangnya minta diantar sekarang.
Ya udah kalau gitu kamu siapkan barangnya sama alamatnya ya.
Benar kamu mau ngelakuin apa aja?
Kalau gitu kamu antarkan barang pesanan pelanggan saya ya.
Siap, Mamae.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama barang saya, akan saya laporkan ke Mak Apoy.
Oh, tenang saja mama e.
Beta akan jaga itu barang baik-baik seperti beta jaga beta punya hati.
Kebiasaan banget ya gangguin pegawai saya.
Nih, alamatnya ada di sini.
Mantap, Mama e.
Beta pergi dolo e.
Waalaikumsalam. Eh, Lulu.
Tadi katanya ke rumah ustadz siapa gitu.